Kecelakaan terjadi di Jalan Brigjen Katamso, Medan pada Jumat siang.
Sedan dari arah Titi Kuning menuju Jalan Pemuda Medan dengan kecepatan tinggi.
Sedan menabrak mobil bak terbuka yang parkir di bahu jalan.
Kerasnya tabrakan membuat sedan ringsek dan terbalik ke badan jalan.
Mobil pick up yang ditabrak dari arah belakang kemudian terhempas dan menabrak pintu rumah warga. Rumah kalian.
Pengemudi diselamatkan warga dan pengguna jalan. Vale.
Nabrak apa sebelumnya dia, Bang? Hah? Nabrak apa daun terbalik? Kurang tahu, Bang, dia tiba-tiba nabrak ini aja, kan hancur. Mobil pickup ya? Kenapa tadi, Bang, terbalik, Bang? Ketiduran, Bang. Hah? Ketiduran atau ketiduran tadi, Bang? Ketiduran ya. Terus nabrak apa tadi, Bang? Nggak ada, tiba-tiba saya udah ini aja, udah pickup kena ya? Nabrak Iya. Oh, nabrak pickup ya?
Kemari pickupnya. Nabrak pickup ya, baru terbalik ya, Pak?
Sementara itu di jalur Pantura, Kabupaten Tuban, Jawa Timur,
Truk trailer menabrak dua rumah dan klinik mata di pinggir jalan pada Jumat pagi.
Ketika bangunan rusak parah.
Selain bangunan, dua becak yang parkir di depan rumah juga hancur terlindas ban truk.
Sementara satu mobil rusak tertimpa reruntuhan atap bangunan.
Saya keluar, lihat, ya udah bangunan udah hancur.
Masnya saat itu posisi di mana?
Posisi ada di dalam kamar.
Tidur gitu ya.
Itu bangunan apa itu, Mas?
Itu terapi penyehat tradisional mata India.
Itu truknya melaju dari arah mana ke mana?
Arah dari barat ke timur.
Ada korban yang saat itu Anda ketahui? Kalau
Korban kelihatannya nggak ada.
Ya enggak.
jangan tahu itu
Sudah tahu tuh.
Sudah ada geratak-geratak itu, sudah ada mobil.
Ibu saat itu di mana posisinya?
Ini yang ketabrak berapa bangunan, Bu?
Yang satu itu kan cuma pagar.
Saat kejadian, penghuni rumah sedang tidur di kamar belakang.
Sehingga tidak ada korban jiwa.
Sementara sopir truk mengalami luka ringan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.